Sementara itu seorang diduga oknum bupati mengamuk dan menganiaya biduan dan juga pemain band di sebuah tempat hiburan malam.
Setelah peristiwa, pelaku langsung melarikan diri dari tempat kejadian.
Pengunjung tempat hiburan malam yang diduga adalah oknum pejabat publik dari sebuah kabupaten di Papua.
Mengamuk di tempat hiburan malam di salah satu hotel di Jalan Ujung Pandang, Makassar, Sulawesi Selatan pada Minggu dini hari.
Selain mengamuk, pelaku yang naik ke atas panggung juga merusak fasilitas ruangan yang berada di lantai 20 hotel.
Serta menganiaya biduan pengisi acara di lokasi.
Akibat peristiwa itu, pihak manajemen hotel bersama dengan band pengisi acara yang menjadi korban.
Langsung melaporkan tindakan tersebut ke Mapolsek Ujung Pandang, Makassar.
Korban pun telah dilakukan visum sebagai barang bukti kasus ini.
Kami masih selidiki dulu karena anggota kami masih ke TKP untuk cross check dan juga masih mencari alat bukti yang ada.
Sementara korban sudah melapor?
Korban sudah melapor, sudah buat laporan, kemudian sudah divisum, dan juga kami juga sudah cek untuk alat apa aja yang dirusak.
Berbekal video viral, hingga kini polisi masih melakukan pemeriksaan dan pengecekan terhadap CCTV di lokasi kejadian.
Untuk mengetahui identitas dari pelaku.
Soplantila, kontributor Kota Makassar, Sulawesi Selatan.